BMKG memprediksi musim kemarau tahun ini akan lebih kering dan lebih panjang daripada biasanya.
Kekeringan yang terjadi akibat El Nino ini dapat memicu gagal panen.
Terutama untuk tanaman pangan semusim yang membutuhkan banyak air seperti padi-padian.
Adapun menjelang puncak El Nino tahun ini, harga beras di Indonesia tercatat merangkak naik.
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual.
Pengamat Pertanian Asosiasi Ekonomi Politik Indonesia Kudori.
Selamat pagi, Pak Khudori.
Ya, Pak Khudori, panel Badan Pangan mencatat harga beras medium hari ini naik ke Rp12.110 per kilogram.
Rata-rata nasional harian di tingkat pedagang eceran.
Lalu apa penyebabnya harga beras ini terbang terus ke atas harga eceran tertinggi?
Sebetulnya kalau kita cek dari data-data.
Harga ya, baik yang ada di food station, yang panel harga pangan Badan Pangan Nasional.
Maupun pusat informasi harga pangan strategis yang dikeluarkan oleh BI.
Sebetulnya harga itu merangkak naik sudah beberapa bulan yang lalu ya.
Memang kenaikannya tidak drastis, naik sedikit, sedikit, sedikit.
Dan seperti yang disampaikan di pemberitaan tadi.
Bahwa harga itu terutama yang beras medium sudah jauh di atas HET.
Bahkan di atas harga eceran tertinggi di zona 3.
Zona 3 itu wilayah Maluku dan Papua ya, yang HET.
Beras medium itu 11.800 per kilogram.
Tapi yang terjadi di pasar sudah di atas itu, 12.000 lebih gitu.
Apa penyebabnya? Saya tidak bisa memastikan satu atau dua penyebab ya.
Pasti ini bukan karena faktor tunggal ya.
Setidaknya ada beberapa hal.
Yang pertama adalah siklus panen, terkait siklus panen.
Di negara kita itu ada tiga siklus panen ya.
Yang pertama adalah panen rendeng atau orang menyebutnya itu panen raya.
Yang terjadi pada Februari dan Mei.
Kalau tidak ada anomali atau penyimpangan iklim dan cuaca.
Itu produksinya selama 4 bulan itu kira-kira.
Nah, panen kedua atau panen gadu itu terjadi di Juni sampai Oktober.
Sampai September, Oktober ya.
Sisanya di Oktober sampai Januari.
Dari Januari sampai Januari 2024 ya, itu musim paceklik.
Itu produksinya ya produksi yang sisa-sisa tadi.
Nah, mengikuti siklus, tiga siklus itu sebetulnya.
Harga akan naik seiring dengan perubahan siklus.
Jadi harga di panen rendeng atau panen raya itu.
Pasti lebih rendah dibandingkan dengan panen gadu.
Dan pasti lebih rendah dibandingkan dengan panen musim paceklik ya.
Jadi kalau mengikuti itu, jadi sekarang musim.
Gaduh ya. Jadi bisa dipahami bahwa bulan-bulan ini.
Hari-hari ini itu memang harganya lebih tinggi dibandingkan.
Dengan musim panen raya di Mei ke belakang ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira ini ada hubungannya dengan produksi ya.
Produksi yang kalau kita mengikuti dari data kerangka sampel areanya BPS.
Yang dikeluarkan di Juli ya, yang dikeluarkan di Juli.
Itu menurun, ya, produksi menurun.
Jadi dari Januari sampai September.
Catatannya adalah Juli, Agustus, September itu masih perkiraan ya.
9 bulan itu produksinya diproyeksikan 25,5.
ini lebih rendah dibandingkan periode ini
Juta gabah kering giling.
Ini lebih rendah dibandingkan periode.
Yang sama tahun sebelumnya.
Yang jumlahnya 26,17 juta gabah kering giling ya.
Nah, kalau kita kaitkan dengan konsumsi.
Pada periode yang sama itu konsumsinya naik gitu.
Pada periode yang sama konsumsi itu 22,89 juta ton beras ya.
Tapi tahun sebelumnya, di periode sebelumnya itu 22,62 juta ton.
Jadi ini salah satunya ya.
Jadi karena produksinya relatif lebih rendah dibandingkan tahun lalu.
Ini mempengaruhi keseimbangan antara supply and demand.
Dan itu membuat ekspektasi harga lebih tinggi.
Nah, yang ketiga, sepertinya karena pemberitaan yang demikian luas.
Eksposur yang demikian luas bahwa kita Indonesia itu akan dilanda oleh El Nino.
Puncaknya di Agustus dan September.
Walaupun kalau kita cek di beberapa tempat ya.
Sampai hari ini itu belum ada laporan kegagalan atau kerusakan yang masif ya.
Ada satu dua itu laporan tentang hama ya.
Tapi belum sampai pada kepuso atau gagal panen.
Banyak yang memperkirakan bahwa kalau El Nino ini betul-betul skalanya moderat.
Seperti yang diperkirakan BMKG.
Nah, yang terakhir, faktor yang terakhir sepertinya tidak bisa dilepaskan dari dinamika global ya.
Kita masih ingat tanggal 20 Juli yang lalu.
Tiba-tiba India itu membuat keputusan untuk menutup ekspor beras non basmati dan broken rice.
Atau beras patahan.
Ini keputusan yang mengagetkan.
Jadi pasar sempat terguncang di tanggal-tanggal itu.
Harga sempat naik.
Walaupun di hari-hari berikutnya agak turun ya.
Jadi Mbak Meggy, menurut saya itu kenapa naik?
Ya karena jalinan empat faktor tadi itu.
Mana yang lebih dominan saya tidak bisa memastikan sih ya.
Baik, Pak Khudori, ini menarik sekali, kita akan bahas lebih dalam lagi.
Yang pertama adalah siklus panen.
Yang kedua adalah produksi turun.
Yang ketiga adalah pemberitaan cuaca buruk El Nino.
Ini sepertinya juga ada dampak dari media ya.
Lalu yang keempat adalah dinamika geopolitik global.
Saya ingin berbincang terkait dengan produksi yang turun ini, Pak.
Apakah ada strategi ataupun solusi untuk menangani produksi yang turun ini?
Karena kalau kita tahu.
Supply-nya turun, demand-nya terus naik.
Maka harganya akan terus naik.
Bagaimana kita bisa menekan harga di sisi produksi, Pak?
Betul, bahkan kalau kita kaitkan dengan siklus produksi.
Di bulan-bulan ke depan.
Itu peluang untuk naik, baik untuk gabah maupun beras.
Masih sangat mungkin terjadi ya.
Kalau pemerintah tidak melakukan intervensi masif ya.
Jadi penting bagi pemerintah untuk memastikan.
Jangan sampai ada shortage.
Jangan sampai ada kelangkaan.
Kalau terjadi kenaikan atau lonjakan harga di satu daerah.
Itu segera dilakukan intervensi.
Sampai hari ini.
Kalau kita cek stok beras di gudang Bulog.
Itu ada 1,3 juta ton.
Apakah stok ini cukup?
Apakah stok ini memadai?
Tergantung ya, tergantung.
Kalau kita ikuti dari siklus.
Bulan per bulan ya.
Di bulan Maret, April, Mei.
Pemerintah dalam hal ini lewat Badan Pangan Nasional.
Menugaskan kepada Bulog untuk melakukan penyaluran bansos beras ya.
Kepada 21,35 juta rumah tangga.
Yang masing-masing itu mendapatkan 10 kg per bulan.
Jadi dalam 3 bulan itu.
Bulog harus menyalurkan kira-kira 640 ribuan ton.
Beras ya.
Kalau kita lihat di Maret, April, Mei.
Yang penyalurannya 3 bulan ini ternyata sampai.
Mundur ya, mundur sebulan sampai Juni.
Itu kalau kita lihat ketika bansos ini disalurkan.
Harga beras relatif stabil ya.
Harga beras relatif stabil.
Inflasi juga stabil gitu.
Nah, di Juli yang lalu.
Sempat ada kenaikan walaupun nggak besar gitu ya.
Nah, kita belum tahu di Agustus ini seperti apa.
Karena Juni, Juli, Agustus, September.
Itu tidak ada bansos seperti tadi.
Melihat ada dampak positif dari bansos tadi.
Pemerintah melanjutkan akan memberikan bansos di Oktober, November, Desember.
Nah, kalau kita kaitkan dengan stok yang 1,3 juta ton tadi ya.
Untuk penyaluran Oktober, November, Desember.
Bulog harus mengeluarkan 640-an ribu ton lagi.
Itu berarti yang 1,3 itu nanti hanya kira-kira tinggal separuh ya.
Tinggal separuh, tinggal 650-an ribu ton beras.
Itu menurut saya masih kurang besar ya.
Kurang besar, masih cukup riskan.
Karena apa? Karena kita menghadapi El Nino.
Ketika El Nino itu terjadi,
Itu berarti musim hujan akan mundur.
Kemaraunya semakin panjang.
Ketika kemarau semakin panjang.
Orang yang biasanya tanam di bulan Oktober itu pasti mundur.
Yang biasanya bulan Oktober, November itu sudah bisa tanam.
Nah, ketika tanam mundur, panennya akan mundur.
Artinya musim paceklik itu semakin panjang.
Ini membutuhkan intervensi yang jauh lebih banyak.
Intervensi yang jauh lebih lama.
Intervensi yang jauh lebih masif.
Jika nanti ya harga itu tinggi.
Jadi agak dilematis saya kira posisi pemerintah sekarang.
Ketika harga gabah itu sangat tinggi.
Ketika harga beras di pasar sangat tinggi.
Yang membuat Bulog sangat sulit untuk melakukan pengadaan.
Harga beras sesuai dengan operasional Bulog.
Itu kan sudah jauh di atas harga pasar ya.
Termasuk harga gabah.
Gabah menurut HPP-nya Bulog.
Harga pembelian pemerintah di Bulog itu kan 5.000.
Harga gabah sekarang itu sudah di atas 6.000.
Bahkan di beberapa tempat itu sudah 7.000 per kilogram.
Jadi ini yang membuat posisi dilematis tadi.
Kalau mengandalkan pengadaan dari dalam negeri.
Jadi kalaupun ada penambahan stok dari pengadaan dari dalam negeri,
Saya nggak yakin akan besar.
Jadi satu-satunya peluang untuk melakukan pengadaan.
Untuk memperbesar stok ya memang dari impor.
Baik, ini intervensi pemerintah sangat penting.
Harus cepat dan tentunya tepat.
Sasaran datanya juga harus akurat ya Pak Khudori.
Lalu kita juga ingin berbincang terkait dengan faktor yang Anda sebutkan sebelumnya.
Meskipun saat ini dampaknya masih belum terlihat.
Tapi kita sudah melihat.
Ada beberapa dinamika seperti yang tercermin.
Tadi Anda juga menyebut India ya.
Sudah ada kebijakan eksportir beras yang cenderung restriktif seperti itu.
Yang menjadi rangkaian pemicu harga beras terus naik.
Nah, bagaimana ke depannya dengan kebijakan di Indonesia?
Ya, saya perlu mengingatkan lagi kepada seluruh pemirsa ya.
Bahwa di awal tahun ini Badan Pangan Nasional itu memberi penugasan kepada Bulog.
Untuk mengimpor kuotanya 2 juta ton ya, 2 juta ton beras ya.
Setahu saya dari 2 juta ton itu yang sudah direalisasikan hampir 1,5 juta.
Jadi masih ada 500-an ribu ton.
Nah, menurut saya dengan paparan yang saya sebutkan tadi.
Bahwa nanti di akhir tahun ya.
Kalau mengikuti siklus yang ada, ya.
Bansos beras saja.
Beras yang ada di gudang Bulog sekarang.
Itu hanya nanti tinggal separuh, tinggal 650-an ribu ton.
Sementara kita tahu hampir setiap bulan.
Itu juga ada yang namanya operasi pasar ya.
Operasi pasar memang kalau menggunakan data Bulog 3 bulan terakhir.
Itu nggak besar, kira-kira antara 15 sampai 30 ribuan ton per bulan ya.
Tapi katakanlah sampai akhir tahun itu.
Dengan data-data ini itu.
Operasi pasar membutuhkan 200-an ribu ton.
Artinya yang 650 ribu ton tadi.
Stok di akhir tahun yang diperkirakan segitu ya.
Itu akan berkurang 200-an ribu ton.
Jadi hanya 450-an ribu ton.
Katakanlah El Nino itu nanti akan membuat panen baru bisa akan terjadi di Maret atau bahkan April gitu ya.
Pemerintah harus memastikan ya.
Januari, Februari, bahkan Maret ya.
Itu stok harus memadai, harus memadai.
Karena masih ada sisa setengah juta ton kuota yang belum direalisasikan oleh Bulog dalam jatah impornya.
Menurut saya ini penting untuk segera dieksekusi.
Kalau kita kaitkan dengan
Bagaimana Bulog bisa mendapatkan.
Pasokan barang itu tidak mudah ya.
Tidak mudah. Ini sudah tercermin sejak tahun lalu.
Ketika Bulog diberi penugasan untuk mengimpor setengah juta ton di akhir tahun ya.
Setengah juta ton beras di akhir tahun.
Ternyata nggak bisa dieksekusi semua pada saat itu.
Sebagian justru dieksekusi di awal tahun ini.
Nah, di luar itu.
Pak Menteri Perdagangan.
Zulkifli Hasan juga pernah menyampaikan bahwa.
Dengan India dalam bentuk kontrak beli.
Besarnya 1 juta ton beras.
Nah, kalau benar ini bisa dieksekusi.
Menurut saya tidak ada salahnya untuk.
Nanti kalau kita butuh.
Itu dipastikan bisa dieksekusi ya.
Tinggal ya, tinggal.
Saya kira Badan Pangan Nasional.
Bulog dan pihak pihak lain yang punya otoritas di bidang perberasan.
Kira-kira kebutuhannya berapa gitu.
Dari total tadi 2 juta ton ditambah 1 juta ton.
Yang kontrak beli dari India kan berarti 3 juta ton ya impornya.
Dihitung betul apakah ini perlu semua dieksekusi.
Satu ya dari sisi jumlahnya.
Yang kedua, dipastikan kapan datangnya.
Supaya kita bisa memperkirakan kalau datangnya itu ternyata tidak bisa dipastikan di.
Musim-musim paceklik gitu ya.
Dan justru datang di musim panen raya.
Lebih baik tidak dieksekusi karena akan lebih banyak mudaratnya.
Jadi kalau kuota kuota impor ini bisa dieksekusi.
Sepertinya kita aman, Mbak, kita aman.
Baik, Pak Khudori, ini saya juga sedikit sedih ya.
Mendengar Indonesia harus membeli beras dari India.
Tetapi tentunya kami akan terus memantau harga beras.
Dan terima kasih Pak Kudori sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Terima kasih, terima kasih.